Presiden Joko Widodo melakukan inspeksi mendadak atau sidak ke kantor pelayanan pajak Pratama Kota Solo, Jawa Tengah pada Kamis kemarin.
Jokowi langsung mengecek pelayanan di kantor pajak tersebut.
Ia juga tampak sempat menyapa dan berbincang dengan para wajib pajak yang sedang berada di KPP Pratama Kota Solo.
Sidak Jokowi kali ini bertujuan mengecek secara langsung kegiatan penyampaian surat pemberitahuan tahunan atau SPT 2022 oleh masyarakat.
Saya kaget kok yang antri masih banyak.
Padahal kita kan bisa e-filing dari rumah, online dari rumah.
Ternyata memang WP, wajib pajak, ingin memastikan bahwa yang diisi itu betul.
Kadang-kadang kurang yakin, wah, udah bawa ke sini, tanyakan, benar, baru dibayar.
Saya sendiri juga sudah.
Jadi kita harapkan seluruh wajib pajak segera menyampaikan SPT-nya.
Waktu ngisi SPT biasanya kan online.
Itu ada sedikit trouble kan tidak keluar yang biasanya online, saya nanya ke sini.
Sekalian pindah alamat.
Kalau di online tidak bisa, bisa harus datang ke kantor.
Oh, tadi hanya singkat cuma ditanyai.
Oh, sudah online, cuma ada diskusi apa dengan ini trouble ini aja, cuma itu aja. Terus.
Kalau pajak penting, Pak.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut kedatangan Presiden ke kantor pajak.
Untuk melihat langsung pelayanan dan pelaksanaan penyampaian SPT tahunan.
Bapak Presiden adalah untuk penyerahan SPT orang pribadi.
Yang jumlahnya meningkat ya dari tahun lalu, tadinya 5,5.
5 ke 6,6. Jadi kenaikannya itu lebih dari 20%.
Kita sangat senang tentu bahwa masyarakat.
Melakukan pelaksanaan kewajiban undang-undang dan terutama.
Melalui e-filing. Meskipun tadi makanya Bapak Presiden ingin tahu apakah masih ada masyarakat yang datang ke kantor pajak.
Sebelumnya, Jokowi sempat geram terkait kasus flexing atau pamer harta dan gaya hidup mewah.
Yang dilakukan sejumlah pejabat dan pegawai di Kementerian Keuangan.
Jokowi turut mengikuti kasus yang sedang menimpa mantan pejabat Ditjen Pajak.
Rafael Alun Trisambodo dan mantan Kepala Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto.